Saudara, pasangan calon presiden dan calon wakil presiden nomor urut 1, Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Unggul di pemilihan presiden di Provinsi Sumatera Barat dengan perolehan suara lebih dari 1,7 juta.
Dalam rekapitulasi penghitungan suara tingkat nasional yang diselenggarakan KPU hari ini,
42. Untuk pertama kalinya Anies Imin unggul atau mengungguli Prabowo Gibran dalam penghitungan suara, yaitu di wilayah Sumatera Barat. Jumlah 3048388.
Anies Imin unggul di Sumbar dengan perolehan 1.744.042 suara.
Kemudian disusul Prabowo Gibran dengan perolehan 1.217.314 suara.
Dan di posisi buncit ada Ganjar Mahfud dengan perolehan 124.044 suara.
anies imin unggul di sumbar dengan perolehan satu tujuh ratus empat puluh empat empat puluh dua suara
Bawaslu Provinsi. Calon nomor urut 1, 1744042.
Pasangan calon nomor urut 2, 1.
217314. Pasangan calon nomor urut 3.
124044. Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.